Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia News Report.
TPST Bantar Gebang menerima 7.000 ton sampah setiap hari dari ibu kota.
Sisanya adalah sampah plastik yang saat ini menjadi salah satu jenis sampah.
Yang paling diburu oleh para pemulung di Bantar Gebang.
Pengelolaan sampah di TPST Bantar Gebang dilakukan dengan sistem zonasi landfill.
Setiap hari ratusan truk membawa 7.000 ton sampah dari ibu kota ke TPST Bantar Gebang.
Dan truk-truk sampah ini akan membongkar muatannya di tiga zona yang telah ditentukan.
Saat sampah dituang, puluhan pemulung langsung memilah sampah plastik yang bisa dijual kembali.
Sampah plastik memang menjadi salah satu yang dominan diproduksi oleh masyarakat ibu kota.
Namun, jenis sampah yang paling besar masuk ke TPST Bantar Gebang adalah sampah organik dan sisa makanan.
Komposisinya terbesar memang masih sampah organik.
Seperti sampah sisa makanan, sampah sayuran, dan segala macam itu masih dominan.
Itu lebih dari 53% sampah organik masuk ke TPST Bantar Gebang ini.
Di samping itu juga sampah plastik juga masuk kemari.
Kemudian juga sampah kertas segala macam itu juga masuk kemari.
Untuk komposisi masih terbesar di sampah organik. Dan kini kami

Dan miris. Bagaimana ini bisa terjadi? Ya baik Anissa, memang kondisi sampah di Indonesia ini tidak hanya sampah makanan ya, sampah plastik juga kita di dua.
Jenis sampah ini menempati posisi kedua di dunia.
Sampah makanan kedua setelah Arab Saudi terbesar di dunia dan sampah plastik kedua terbesar di dunia setelah Tiongkok atau China.
Nah, kalau kita bisa lihat kenapa sampah-sampah makanan ini atau sampah plastik.
Ada dua kategori ini adalah dua kategori sampah yang paling besar yang bisa menjadi perhatian kita selama ini.
Kenapa dua sampah ini menjadi yang paling besar?
Karena Indonesia termasuk negara yang sedang berkembang.
Menurut penelitian Badan Pangan Dunia, memang negara berkembang itu adalah konsumsinya semakin tinggi atau sudah mulai tinggi.
Dan konsumsi yang terbesar adalah konsumsi makanan.
Nah, dari sinilah masyarakat mulai mencoba atau mulai memproduksi sampah sampah mereka, baik itu plastik sebagai kemasan makanan.
Dan makanan sisanya sebagai sampah makanan yang terbuang di tempat sampah.
Ya, Yogi, tapi mungkin sebelum saya melanjutkan pertanyaan, saya juga penasaran dengan kondisi di sana.
Jika saya lihat di belakang Anda itu sedang melakukan proses pemilahan sampah kah atau bagaimana?
Mungkin Anda juga dapat memberitahu pemirsa di rumah bagaimana keadaan di sana.
Ya, sedikit terputus mungkin komunikasinya, teman.
Kalau bisa saya jelaskan, memang dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan sendiri.
memang ada program untuk pemilahan sampah
Mengurangi sampah di Indonesia.
Tahun 2020 direncanakan bisa dikatakan zero sampah di Indonesia.
Memang bukan hal yang mustahil, tapi ini sangat sulit diterapkan.
Karena kita bisa tahu sendiri masyarakat Indonesia ini sangat tidak hanya produktif terhadap sampah, tapi juga abai atau bisa dikatakan apatis oleh sampah-sampah mereka.
Kita bisa melihat ada dua sampah makanan yang saya sebut tadi, makanan dan juga plastik.
Plastik ini kalau kita lihat di belakang saya, puluhan bahkan mungkin ratusan setiap hari para pemulung ini datang.
Bahkan bertaruh nyawa ya di belakang truk yang baru saja membuang sampahnya di samping alat berat ekskavator seperti itu.
Mereka itu berlomba-lomba untuk mendapatkan plastik, sampah-sampah plastik.
Tapi tidak semua plastik mereka ambil.
Mereka hanya mengambil plastik yang berjenis plastik kantong atau kantong plastik.
Biasa orang menyebutnya plastik kresek.
Karena hanya plastik-plastik jenis itulah yang punya nilai jual yang masih tinggi.
Sementara sisa plastik yang lain seperti plastik sisa kemasan makanan, plastik-plastik bekas produk-produk tertentu itu mereka tidak ambil.
Yang menurut kita, wah ini bagus, ini menarik.
Tapi buat mereka itu tidak terlalu menarik untuk dijual dan tidak punya harga yang terlalu tinggi.
Kita bisa lihat, menurut saya harus kita kritisi tidak hanya makanan yang kita buang setiap hari.
Berapa jumlah makanan yang kita tidak habiskan setiap hari lalu kita taruh di tempat sampah.
Kita juga menarik di sini tidak harus ditumpukan itu.
Di pinggiran seperti ini saja, saya bisa tunjukkan kepada Anda banyak sisa kemasan makanan yang terbuang ke sini.
Kita bisa lihat ini adalah sisa kemasan makanan dari merek-merek.
Yang mungkin populer ya, sangat populer bahkan.
Ada sabun, ada mungkin minuman, ada juga makanan dan lain-lain.
Yang jadi pertanyaan adalah dalam undang-undang setiap produsen yang memproduksi makanan kemasan seperti ini atau barang kemasan seperti ini wajib melakukan atau bertanggung jawab terhadap sampah-sampah produk mereka.
Tapi yang terjadi di Indonesia ini tidak dilakukan dan tidak ada tekanan yang sangat besar ke arah sana.
Pernah pemerintah mengadakan diet kantong plastik.
Plastik berbayar di pusat perbelanjaan.
Hanya berlangsung sekitar 6 bulan untuk uji coba, tapi masih terus dievaluasi ke arah sini untuk kembali dilanjutkan.
Tapi yang jadi persoalan lagi yang tidak kalah penting adalah sampah-sampah produk seperti ini ke mana harus dibuang dan siapa yang bertanggung jawab.
Tentu saja bukan hanya konsumen yang bertanggung jawab, tapi juga produsen yang membuatnya yang harus bertanggung jawab.
Ya, Yogi, jika Anda dapat mendengar saya, ini jika kita berbicara soal Hari Peduli Sampah yang sudah dicanangkan sejak tahun 2005 lalu.
Ini jika kita Indonesia ini ditargetkan bersih dari sampah pada tahun 2020.
Apakah Anda memiliki informasi soal program pemerintah untuk menangani sampah ini dan bagaimana juga progresnya?
Ya, memang untuk diet sampah atau mungkin program pemerintah yang akan merencanakan tahun 2020 itu akan bersih atau setidaknya mengurangi sampah dengan sangat signifikan.
Hal tersebut seperti tadi saya sudah sampaikan bukan mustahil tapi sangat sulit.
Program-program yang selama ini dijalankan.
Pemerintah adalah program persuasif atau mengajak masyarakat untuk mengurangi setidaknya sampah-sampah yang sulit untuk didaur ulang atau sulit untuk terurai di alam seperti sampah plastik.
Tapi juga ada upaya masyarakat untuk juga mengajak masyarakat memilah sampahnya dari sumber atau dari tempat mereka tinggal.
Misalnya dari rumah, sampah plastik dan sampah makanan atau organik dan anorganik itu dipisah.
Juga di perkantoran dipisah.
Tapi juga ada satu masalah yang memang sampai saat ini belum bisa diselesaikan.
Bahwasanya sampah yang sudah dipilah.
Tentu saja tidak seterusnya terpilah.
Karena di sini sampah-sampah itu tetap jadi satu.
Tetap tertumpuk jadi satu, dibuang dalam satu tempat.
Dan bisa dikatakan untuk apa kita pilah dari rumah kalau pengolahannya masih seperti ini.
Ya, itu memang merupakan PR kita bersama sebagai masyarakat.
Terima kasih Yogi Tujuliarto atas laporan langsung Anda.